من واتجهت.
Kami semua udah tahu semuanya.
biar aku ntarin kamu sampe kelas ya

Aku tahu aku salah, Ayu.

Aku nggak bisa berbuat apa-apa. Meka.
Sampai kelas ya. Ngapain sih? Aku bilang.
nah keritu mah
Kalau gitu aku ke cafe aja ya. Aku urusin kerjaan.

Aku gak mau kamu pergi ketemu Bimo.
Wih, diam, diam. Ntar kedengeran sama orang lain.
Ih, apaan sih kamu? Lepas gak bajunya?
Ih, kamu apaan sih malu-maluin aja?
Tau nggak? Hah? Lu mau gue lepas kaos di sini?
Ntar lo jatuh cinta lagi sama body gue.
Din, asal lo tau ya.
Walaupun lo maksa gue untuk lepas kaos ini di sini.
Gue gak bakalan mau.
Begitu juga cinta gue sama lo.
Lagian seru kan kalau satu kampus tahu kita pacaran?
Ma. Waalaikumsalam.
Setelah selesai kuliah.
Langsung ke kantor polisi ya. Mama sama papa ingin kamu jadi
Tante Farah tidak kabur.
Sampai ketemu nanti ya, sayang. Assalamualaikum.
Mereka pasti mau ketemu Bimo.
Kamu itu benar-benar wanita jahat, Far.
Kami semua udah tahu semuanya.
Dan sekarang kamu udah gak bisa menghindar lagi.
Apakah sudah gak ada maaf untuk aku, Mas?
Kamu jangan coba-coba cari celah lagi ya, Farah.
Aku tahu aku salah, Ayu.
Aku pantas dihukum.
Kalau itu memang mau kamu.
Aku gak bisa berbuat apa.

dan ferahlah darimu
Aku.
jatuh semangat mungkul
Aku
Tolong jangan penjarain Tante Farah.
Meka rasa Tante Farah ini emang orang yang baik kok.
Cuma masa lalu aja yang membuat Tante Farah seperti ini.
Dan lebih baik kita lupain aja masa lalu.
Supaya kita bisa hidup dengan yang baru.
Begitu juga Tante Farah.
Tolong kasih kesempatan kedua ke Tante Farah.
Alhamdulillah, Tante.
Udah mulai ciuman.
Meka ikut seneng.
Atas segala kejahatan tante sama kamu.
Tante gak perlu minta maaf.
Mereka tahu kok.
Tante ini emang orang yang baik.
Cuma masa lalu aja yang buat tante kayak gini.
dia ini atau dia
oh ya ampun
yang tibet gitu lagi

om rajma untuk tante
kamu itu punya hati yang baik
Nggak kayak gitu juga kali.
Semua orang itu hatinya baik, nggak ada yang jahat.
Makasih ya untuk semuanya.
Ya udah kalau gitu, kamu aku antar pulang ya.
Bim, jangan lo jadi nyokap lo sebagai alasan buat ketemu sama Meka.
Lu pasti maksa Meka kan buat ketemu sama lo.
Dari tadi, Bim, gue udah ngikutin Meka.
Dan ternyata dugaan gue bener.
Mereka mau ketemu sama lo.
Randy udah Randy ya.
Lo jangan salah sama dulu ya.
Alasan ke apaan sih?
Kalian kayak anak kecil, tau gak?
Gak usah deketin Meka.
Meka, tunggu dulu, Meka.
Aku cuma gak mau kamu ketemu sama Bimo.
Ya aku ke sini bukan ketemu sama dia.
Ada hal lain.
Hal lain itu kamu ketemu Bimo kan?
Meka tunggu Meka.
Randy lepasin Meka.
Lu gak usah ikut campur, Bim.
Meka itu tunangan gue.
Apa-apaan sih kalian berdua?
Aku capek ngadepin kalian berdua.
Aku juga gak mau kayak gini terus.
Yaudah sekarang gini deh.
Kamu tentuin satu.
Aku atau Bimo?
Tanpa disuruh milih pun.
Hati aku udah menentukan pilihannya.
Tapi aku gak mau nyakitin salah satu di antara mereka.
Meka, sekarang kamu pilih ya.
Kamu pilih Randy.